Kelima pemimpin Komisi Pemberantasan Korupsi akan dilantik Jumat ini. Mereka datang dari beragam latar belakang.
Dan berikut ini rangkuman profil kelima pimpinan KPK periode 2019-2023 yang dihimpun oleh Litbang CNN Indonesia.
Firli Bahuri, anggota Polri, lahir 8 November 1963 dengan latar belakang pendidikan Akademi Kepolisian.
Perguruan Tinggi Ilmu Kepolisian pada tahun 19.
Ia sempat berkarir sebagai Kepala Badan Pemelihara Keamanan pada tahun 2019.
Kepala Polda Sumatera Selatan 2019, Deputi Penindakan KPK pada tahun 2018.
Kepala Polda NTB pada tahun 2017, Kepala Polda Banten 2017, Wakil Kapolda Banten 2017.
Dan ajudan Wakil Presiden RI Budiono pada tahun 2000.
Yang kedua, Alexander Marwata, Komisioner KPK, lahir 26 Februari 1967 dengan latar belakang pendidikan DIP Akuntansi STAN.
D4 Akuntansi STAN Jakarta 1995, S1 Ilmu Hukum Universitas Indonesia.
pernah menjadi wakil ketua kpk pada tahun dua ribu lima belas hingga dua ribu sembilan belas bpkp pada tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh tujuh

Kemudian Hakim PN Jakarta Pusat di tahun 2000.
Selanjutnya Lili Pintauli Siregar, lahir 9 Februari 19.
Sarjana Hukum Universitas Islam Sumatera pada tahun 1991, Magister Hukum Universitas Islam Sumatera.
Karir Komisioner LPSK pada periode 2008.
Hingga 2013 dan 2013 hingga 2018.
Selanjutnya Nurul Ghufron, lahir pada 22 September 1974, S1 Fakultas Hukum Universitas Jember pada tahun
S2 Universitas Airlangga pada tahun 2004, S3 Universitas Padjadjaran di tahun 2000.
Ia pernah menjadi Dekan Fakultas Hukum Univ Negeri Jember, juga dosen Universitas Negeri Jember.
Dan yang terakhir Nawawi Pomolango, lahir pada 28 Februari 1962 di Manado, pendidikan Universitas Samratulangi pada tahun 19.
Ia pernah menjadi Hakim Tinggi Pengadilan Tinggi Denpasar pada tahun 2017 dan Ketua PN Jakarta Pusat di tahun 2016.
Juga Hakim Pengadilan Tipikor Jakarta 2016, Hakim PN Jakarta Pusat periode 2011 hingga 2013.
Hakim PN Makassar 2005, Hakim PN Balikpapan 2001, Hakim PN Tondano 1996, dan Hakim PN Soasio Tidore.